Berikutnya, Ketua DPR RI Puan Maharani yang sedang berada di Seoul, Korea Selatan menyatakan tragedi Itaewon dan Kanjuruhan yang menewaskan ratusan orang harus menjadi pelajaran bersama.
Pemerintah dan aparat keamanan harus mencari strategi yang tepat dalam mengendalikan massa khususnya di ruang publik.
Apa yang harus kita pelajari sebagai masyarakat Indonesia? Kemarin kan sempat Mbak Puan bahas juga di parlemen Korea bahwa ada Kanjuruhan juga kalau di kita.
Apa yang kita pelajari, Mbak, sebagai masyarakat Indonesia?
Pertama-tama pasca COVID tentu saja mungkin sekarang ini kita baru semua negara baru membuka ruang-ruang publik untuk didatangi oleh seluruh masyarakat dengan semua acaranya.
Jadi yang pertama yang harus diantisipasi adalah bagaimana posisi keamanannya, berapa jumlah yang harus bisa hadir pada kesempatan itu.
Jadi jangan melebihi kapasitas yang ada.
Saja tetap memitigasi dan preventif hal-hal yang kemudian harus ditindaklanjuti secara pasti.
Jadi memang bagaimana memanage atau mengantisipasi hal-hal tersebut yang harus sekarang dilakukan pasca COVID.
Di mana euforia dari masyarakat itu untuk hadir di ruang-ruang publik itu semakin meningkat.
pengendalian masa itu menjadi penting ya mbak
Bahasa menjadi sangat penting.
Tadi Mbak Puan sedikit kita ada di lokasi Itaewon begitu, Mbak.
Apa yang Mbak rasakan ketika ada di lokasi ini, Mbak?
Apakah kemudian masih
Mencekam begitu suasananya, Mbak.
Alhamdulillah semuanya sudah berjalan secara normal.
Hanya memang masyarakat di Korea ini masih merasakan sedih yang sangat mendalam.
Dan berharap bahwa tragedi ini segera diselidiki secara tuntas dan selesai.
Dan tidak terulang lagi.
Tidak terulang lagi di masa yang akan datang. Ya.
Makasih banyak, Mbak Puan. Sampai.